Puluhan warga binaan pemasyarakatan dari beberapa lapas dan rutan di Indonesia.
Mengikuti kuliah perdana di Lembaga Pemasyarakatan kelas 2A Pemuda Tangerang, Banten.
Selain dalam rangka pembinaan kuliah khusus untuk narapidana dengan gelar sarjana hukum ini,
Digelar untuk bekal narapidana usai bebas menjalani hukumannya.
Sebanyak 33 warga binaan pemasyarakatan mengikuti kuliah perdana.
Di Lembaga Permasyarakatan Kelas 2A Pemuda Tangerang, Banten.
Program kuliah untuk warga binaan pemasyarakatan ini.
Diresmikan oleh Menteri Hukum dan HAM serta Direktorat Jenderal Pemasyarakatan.
Yang bekerja sama dengan Universitas Islam Syekh Yusuf pada tanggal 18 Oktober 2018 lalu.

Kepala Lapas Kelas 2 Pemuda Tangerang, menjelaskan.
Kegiatan kuliah khusus untuk warga binaan.

33 peserta dari berbagai lapas dan rutan.
Di Indonesia. Jadi perkuliahan kita untuk hari ini warga binaan untuk program S1 bersama dengan UNIS. Hari ini adalah
Hari perdana mereka untuk perkuliahan, tapi sebelumnya memang sudah ada semacam perkenalan dan lain sebagainya. Tapi hari ini adalah perkuliahan perdana. Dan harapan kami semangat mereka yang sudah hampir 2 minggu kita di sini ya, kita bersama, kita didik mereka, mudah-mudahan perkuliahan ini berjalan dengan lancar.
Diharapkan kegiatan kuliah dengan gelar sarjana hukum khusus.
Untuk warga binaan pemasyarakatan ini bisa menjadi pembinaan.
Serta bekal warga binaan usai bebas menjalani hukumnya.
Selama di dalam lembaga pemasyarakatan ataupun di rumah tahanan negara.
Dodi Wahyudi, Tangerang.